Juga sekarang lagi belajar untuk sabar.
Kalau emang Bang Robi itu jodohnya Rum.
Nanti juga Bang Robi akan balik lagi sama Rum.
Kalau si Robi udah nyari perempuan lain.
Lantaran lo tolak cintanya.
Itu berarti Rum sama Bang Robi emang gak jodoh, Ki.
Aki juga kan pernah bilang sama Rum.
Kalau yang namanya kematian.
Itu udah ditetapin sama Allah.
Iya sih, Rom.
Aki mah ngerti soal itu.
Aki jangan kasih tahu siapa pun soal isi hati Rum.
Dihormatin, pengen diakuin.
Abah mau dengar dari mulut Rum.
Yang jujur dan tegas.
Apakah Rum betul-betul.
Sudah tidak menginginkan hubungan kita.
Rob. Maaf, Bang.
kalau jawaban rum
Udah bikin Bang Robi kecewa.
Ngargain keputusan Rum.
Apa benar apa yang dikatakan Rere?
Bahwa Rumana sudah gak mencintai aku.
Rumana sudah mengalihkan cintanya pada Rahmadi.
kenapa hain teleponnya
Narmadi, ini ada berita penting untuk kamu.
Berita apa, Bah?
Si Robi sama si Sulam dan keluarganya datang ke rumah.
Alhamdulillah wa syukurillah.
Rumana dengan tegas menolak.
Lamaran si Robi.
Nah, jadi sekarang.
Kesempatan untuk Rahmadi.
Untuk mendekati Rumana.
Maaf ya, Bah, sebelumnya.
Apa Abah dan Umi memaksa Rum untuk menolak lamaran Robi?
Rumana yang memberikan keputusan.
Abah sama Umi gak ikut campur.
tidak ada keputusan
tidak ada keputusan
Bang, bang, bang.
Calon mantu Narhamadi.
Kalau Rumana itu udah gak ada apa-apanya lagi.
Ame si Robi.
Makanya nih Umi ame Abah.
Rasanya mau ngadain syukuran gede-gedean gitu.
Rahmadi SH. Setuju nggak? Iya.
Terserah Umi deh.
Iya, makasih ya.
Rum bener-bener terpaksa nolak pinangan abang.
Karena kalau Rum.
Terima.
Pasti Umi dan Abah akan sangat murka.
Biarin Rum aja yang nanggung sedih dan kecewa ini, Bang.
Ya, Rum ikhlas.
Lagi pengen sendiri.

Paling gak demen kalau lo ngurung aja di kamar.
Bisanya mewek loh.
Keluar.
Gua masuk ya.
Kan lo yang nolak lamaran si Robi.
Harusnya si Robi yang nangis.
Laki-laki kayak si Robi nggak perlu ditangisi.
Sing.
Dia kan udah mengkhianati lo.
Bang Robi itu bukan orang kayak gitu.
Bang Robi sama sekali nggak pernah.

Bang Robi juga tulus mencintai.

Kalau begitu kenapa lo tolak si Robi?

Rum tuh cuma pengen ngehentiin permusuhan.
Antara Abah, Umi, dan keluarga Bang Haji Sulam.

Soalnya kalau Rum terima lamarannya Bang Robi.
Itu akan semakin.
Semakin bikin panas.

Dan masalahnya akan semakin

Jadi keputusan lu cuman buat
Nyenengin umi sama abah lo.
Ya.
Nggak asik-asik, Rum.
Rum juga sebenarnya agak nyesel, Ki.
Kenapa sih?
Bang Robi tuh gak kasih tahu Rum dulu.
Kalau Bang Robi itu mau ngelamar Rum.

Lu gak boleh ngorbanin diri lo.
Cuma buat nyenengin abah sama umi lo.
Abah sama Umi udah cukup, udah kenyang.
Menikmati hidup. Sekarang giliran.

Kalau cuma masalah abah sama umi lo kecil urusannya.
Ntar Aki bisa urusin, bisa kelarin.
Pakai bentakan apa pakai cara halus?
Enggak, Ki, gak mau.
Rum gak mau ke tempat ramal-ramal.

Lagian Ki Aki itu kan udah tua.
Udah dong, Ki.
Nanti Aki kalau sakaratul maut susah.
Lo jangan nyebut-nyebut sakaratul maut.

ya tapi kan ki

Setiap manusia itu pasti akan mengalami sakaratul maut.
Aki janji.
Nggak mau yang berbau syirik lagi.
Masalah.
Apa sama umi lo.
Iya deh, Aki bentak-bentak aja.
Supaya abah lu takut sama umi lu.
Bah.
Kalau cuma dibentak.

Diem aja, gak usah.
Iya, Mi.
Perlu kuping kita kita tutup pakai kapas.
Biar Babe mau bentak bentak kita.

Udah lagi.
Udah yang sabar aja.
Rum juga sekarang lagi belajar untuk sabar.
Kalau emang Bang Robi itu jodohnya Rum.

nanti juga bang robi akan balik lagi sama rum

Kalau si Robi udah nyari perempuan lain.
Lantaran lo tolak cintanya.
Itu berarti Rum sama Bang Robi emang gak.
Jodoh, Ki.
Juga kan pernah bilang sama Rum.
Kalau yang namanya kematian.
Itu udah ditetapin sama Allah.
Iya sih, Rom.
Aki mah ngerti soal itu.

aki jangan kasih tau siapapun soal isi hati rum

aki jangan kasih tau siapapun soal isi hati rum